Tim penyidik Bareskrim Polri menggeledah rumah orang tua pemilik First Travel Anissa Hasibuan.
Petugas menyita 3 buah tas koper First Travel serta beberapa dokumen.
Sementara itu, Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum mengunjungi Wali Kota Bandung Ridwan Kamil di Pendopo Kota Bandung.
Informasi selengkapnya kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam. Tim penyidik Mabes Polri menggeledah rumah pemilik First Travel Andika Surachman Selasa sore. Selama 2 jam, setiap ruangan yang berada di rumah berlantai 2 yang berada
Jalan Keramat Benda, Cimanggis, Depok diperiksa petugas. Petugas.
Kemudian menyita sejumlah dokumen dan 3 koper dan fotokopi sertifikat rumah. Sebelumnya tim Subdit Jatanwil Bareskrim Polri menggeledah rumah Kiki Hasibuan, adik kandung Anissa Hasibuan di perumahan Citra Pesona Residen Cimanggis, Depok.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil menggelar pertemuan tertutup bersama Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum di Pendopo Kota Bandung Selasa siang.
Uu merupakan kader yang diusung Partai Persatuan Pembangunan atau PPP.
Sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Barat 2018 mendatang.
Kunjungan UU pertama kali ini sebagai langkah komunikasi politik sesuai arahan pengurus partai pusat.
Walaupun pertemuan berlangsung singkat, kedatangan kader PPP tersebut membahas mengenai pemilihan Gubernur Jawa Barat yang hanya tinggal beberapa bulan lagi.
Dalam kesempatan itu, UU mengaku dirinya siap mendampingi Ridwan Kamil dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat mendatang. Musim kemarau panjang yang terjadi di Sukabumi membuat aliran Sungai Cicatih di Kabupaten Sukabumi menyusut. Dari pantauan Bendungan Water
Kabupaten Sukabumi, air biasanya keluar 20 kubik per detik, kini hanya 15 kubik per detik. Bendungan yang mengaliri kebutuhan air untuk pembangkit listrik tenaga air atau
PLTA Ubruk ini digunakan untuk menghasilkan listrik 50 watt bagi Jawa dan Bali.
Petugas bendungan Waterkracht Kebon Randu menyebutkan penurunan air berdampak kepada pasokan listrik.
Untuk mengantisipasinya akan diberlakukan pemadaman bergilir.